Ada pospam, ada posyan, termasuk juga ada pos terpadu.
Nah, itu ada penambahan-tambahan.
Kemudian untuk saat ini kita jalur puncak sendiri kurang lebih kita menurunkan hampir 350 personil gabungan yang akan memantau arus jalur puncak.
Meski aturan ini telah disosialisasikan sejak tanggal 20 hingga 23 Desember, namun sejumlah wisatawan tidak mengetahui aturan ini.
Belum tahu ini kalau ganjil genap belum tahu ini.
Hari pikir kita Sabtu Minggu gitu loh, Pak.
Kenapa mau wisata ke puncak?
Hiburan aja ini anak-anak.
Belum tahu sih.
Tapi ini sosialisasi sudah lama tapi nggak tahu.
Belum tahu ya.
Ada aturan baru apa harus sudah divaksin, itu tahu juga nggak?
Kalau vaksin tahu, tapi kalau ganjil genap sih belum tahu ya.
Kenapa masih mau wisata ke puncak, Pak?
Soalnya kan belum tanggal 25 ya.
Jadi ini tanggal 24, saya pikir masih bisa sebelum tanggal 25 sampai tanggal 1.